Ya, Jumat pagi TNI Angkatan Laut menggelar rapat pimpinan sebagai kelanjutan Rapim Kementerian Pertahanan dan Rapim TNI efisiensi dan pembentukan armada ketiga menjadi topik bahasan utama.
Armada ketiga TNI Angkatan Laut rencananya akan dibangun di kawasan Sorong, Papua.
Pembentukan armada baru ini merupakan program 100 hari Panglima TNI.
Karenanya pembentukan armada bisa jadi akan diresmikan sekitar bulan Maret atau April tahun ini.
Meski demikian, TNI AL juga harus melakukan sejumlah efisiensi karena anggaran pertahanan yang menurun pada tahun ini.
Penyebaran satuan-satuan patroli dan tempur ke garis terdepan tanah air merupakan salah satu solusinya.
Pada APBN 2018, anggaran pertahanan dipatok Rp107 triliun.
Jumlah ini turun dibandingkan tahun 2017 yang mencapai Rp104 triliun.
Pembentukan tiga armada pada dasarnya adalah mendekatkan dengan daerah operasi.
Artinya ada efisiensi dari sisi logistik.
Nah, ini mudah-mudahan bisa tercapai karena apa?
Bahwa masing-masing kawasan sudah memiliki tanggung jawab yang lebih mudah dengan dukungan logistik yang sudah available di daerah gitu.
Apalagi sekarang ditunjang dengan masalah tol laut.
Artinya kan connectivity sudah terjalin.
Kemudian juga infrastruktur, kemudian resources daerah sudah berkembang.
Maka kemampuan wilayah harus bisa melaksanakan proyeksi kekuatan sudah memadai dalam waktu dekat.